Ya, selamat pagi. Saudara, saat ini saya sudah bersama dengan rombongan dari kubu 03.
Yaitu Pak Ganjar Pranowo dan juga Pak Mahfud MD yang akan segera menuju ke Mahkamah Konstitusi untuk mendengarkan putusan.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang dengan Prof. Mahfud dan juga Mas Ganjar.
Nah, Mas Ganjar, ini kan akhirnya hari putusan, Prof, ini juga hari putusan.
Tentu harapannya besar, tapi kalau melihat bagaimana kemarin ada gelombang amicus curiae.
Dari Mas Ganjar sendiri gimana? Optimis nggak Mas dengan hari ini?
Kalau sudah berproses, apalagi masyarakat semuanya punya perhatian yang sangat tinggi.
Maka selebihnya kita serahkan kepada majelis.
Kita menghormati majelis dan saya mengikuti perbincangan Ketua MK umpama.
Yang beliau sampaikan, sayalah yang akan melakukan perbaikan-perbaikan yang ada di MK.
Maka pas di momen April ini nampak-nampaknya.
Kami juga mendukung ya, mungkin ini menjadi titik terang.
Habis gelap kemarin bisa terbitlah terang.
Itu juga pesan yang menarik dari amicus curiae-nya Ibu Megawati.
Ada Ibu Kartini itu dimention tuh ya di dalam situ.
Apakah ini mungkin Prof Mahfud, apakah melihat bahwa pesannya ini memang langsung ditujukan kepada
Salah satu majelis hakim yang juga perempuan, ya ini Ibu Eni begitu.
Bahwa perempuan juga bisa mengambil keputusan dan juga bisa menyuarakan keadilan.
Enggak, itu menurut saya ditujukan kepada semua pejabat.
Laki-laki maupun perempuan.
Nah, kebetulan kan momennya dekat Hari Kartini.
Jadi ya kita lihat aja nanti lah.
Nah, ini kita berharap yang terbaik, tapi kalau nanti hasilnya tidak sesuai dengan apa yang digugat di awal.
Maka yang bisa kita berikan adalah.
Kita mengikuti proses konstitusi yang ada.
Lalu kita gunakan hak-hak politik kita untuk bisa.
Menyampaikan apa yang menjadi kegelisahan kita atau barangkali yang masuk dalam sengketa.
Hanya majelis yang bisa memutuskan itu.
Jadi tidak ada kalau, karena ini setelah ini pasti.
Tidak mendengar cerita apa bocorannya gitu.
Artinya majelis juga menjaga itu dengan sangat baik.
Harapannya pasti yang terbaik untuk demokrasi bukan soal kalah dan menang ya Mas.
Sehingga Ganjar Mahfud tidak hanya bercerita pokoknya, pokoknya gitu.
Tapi kami punya kewajiban moral untuk menegakkan demokrasi itu dan mengedukasi publik.
Dan tentu bisa juga kami tidak sempurna.
Kami juga minta maaf, tapi proses ini bagian dari edukasi itu.
Oke, baik, terima kasih Mas Ganjar, Prof Mahfud.
Sebentar lagi kita sampai ke Mahkamah Konstitusi.
Ini sebenarnya kita sudah dilihatin ya sama kuasa-kuasa hukum dari Prof. Mahfud dan juga Mas Ganjar.
Karena penumpang gelap kita masuk juga ke dalam bus untuk ikut rombongan.
Nanti kita sama-sama, saudara, mendengarkan bagaimana keputusan dari majelis hakim ini termasuk sidang sengketa pilpres yang juga sangat menarik begitu.
Karena baru kali ini dibanjiri oleh amicus curiae, kemudian juga menjadi sorotan publik juga.
Semua mata memandang majelis hakim.
Ini jadi momentum untuk MK mengembalikan marwahnya setelah kemarin sempat dipandang negatif begitu sentimennya.
Niputu Trisnanda, Jenifan, Kompas TV, Jakarta.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.